Masih seputar Imlek, Imlek selalu identik dengan barongsai dan angpau.
Nah, salah satu pusat perbelanjaan di Surabaya, sekelompok seniman barongsai menggelar pertunjukan berburu angpau di toko-toko.
Mereka sengaja meminta angpau dari pemilik toko agar selalu mendapatkan berkah.
Pertunjukan dua barongsai ini mengejutkan pengunjung sebuah pusat perbelanjaan di Surabaya.
Ada tiga buah barongsai keluar masuk toko sambil beratraksi.
Dua barongsai ini tengah berburu angpau yang dipasang di tiang atau dinding toko.
Mereka menari-nari dan beratraksi sambil mengambil angpau yang ditempel di atas langit-langit.
Atraksi ini mengundang perhatian pengunjung toko.
Bahkan mereka tak segan-segan memberi angpau langsung pada barongsai.
Ada juga yang mendokumentasikan atraksi ini dengan kamera seluler mereka.
Bahkan sejumlah pegawai toko juga berfoto selfie dengan barongsai.
Bagi pemilik toko, tradisi barongsai ini sebagai cara untuk bagi-bagi rezeki kepada sesama.
Diharapkan nantinya rezeki akan datang lebih berlimpah.
Bila membantu sesama dengan membagikan.

Barongsai merupakan tradisi bagi warga Tionghoa, terutama yang memiliki usaha.
Mereka percaya bila toko didatangi barongsai,
Maka toko tersebut bisa mendapat rejeki berlimpah di tahun depan.